Kereta ringan atau LRT Jakarta Bekasi dihentikan untuk sementara.
Ya, ini menarik karena penghentian itu dilakukan akibat unjuk rasa sejumlah warga yang memprotes kebisingan akibat pembangunan LRT itu.
Nah, sejumlah warga sepanjang Jaya Margahayu Kota Bekasi memprotes proyek pengerjaan LRT di kilometer 14 Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Ya, pembangunan itu baru berjalan beberapa hari, namun warga merasa terganggu oleh kebisingan proyek yang tengah memasuki tahap pemasangan tiang pancang.
Akibat protes warga, proyek arah Bekasi dihentikan tanpa batas waktu.